Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto hari ini kembali memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Hasto kembali diperiksa terkait dugaan suap pergantian antar waktu atau PAW.
Anggota DPR Republik Indonesia dengan tersangka mantan Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Begitu tiba sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat, Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto langsung menjalani pemeriksaan.
Hasto berstatus saksi untuk kasus dengan tersangka mantan Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Dalam pemeriksaan kali ini KPK diyakini masih akan mendalami peran Wahyu Setiawan.
Sekaligus untuk menguak sejumlah dugaan keterlibatan pihak lain.
Dalam kasus yang juga menyeret caleg PDIP dari Dapil 1 Sumatera Selatan Harun Masiku.
Harun yang hingga kini masih buron diduga memberi uang 900 juta rupiah kepada Wahyu Setiawan.
Agar ditetapkan sebagai anggota DPR pengganti legislator PDIP.
Nazarudin Kiemas yang meninggal dunia.
Saya datang memenuhi panggilan undangan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sifat rahasia untuk menjadi saksi.
Dan sebagai warga negara yang menjunjung tinggi hukum dan wajib menjalankan hukum.
Tanpa kecuali, maka saya hadir memenuhi undangan tersebut.
Dan akan memberikan keterangan dengan sebaik-baiknya.